Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy memastikan pembatasan sosial di Bandara Soekarno-Hatta sudah semakin membaik.
Ia juga meminta maaf atas penumpukan penumpang yang sempat terjadi di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta beberapa waktu yang lalu.
Menko PMK selaku Ketua Pengarah Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Muhadjir Effendy mengatakan pembatasan sosial di bandara sudah semakin diperketat.
Meski sempat terjadi penumpukan penumpang, ia memastikan hal tersebut tak akan terjadi lagi.
Pada hari pertama masih ada suasana yang kurang kondusif, dan itu menurut saya, di samping saya atas nama pemerintah meminta maaf, tetapi mohon dimaklumi karena itu memang hari pertama masih banyak masalah-masalah yang belum terantisipasi, belum terhitungkan sebelumnya. Tapi dengan hari ketiga ini semuanya sudah berjalan dengan baik. Saya berharap ini akan terus berlangsung terus untuk ke depan.